Aku kepleset di kamar mandi, Bang.
Mungkin dia merasa karena papa dan mama keluarganya jadi hancur.
Tapi kan mama gak salah, Mas.
Iya, saya tahu.
Mama gak salah, kenapa?
Saya pun juga gak terima.
Diperlakukan seperti itu, Din.
Tapi kalau memang kita percaya.
Mama gak salah.
Jesse. Jess?
Jas, kamu kenapa?
Bang Iqbal, aku kepleset di kamar mandi, Bang.
Kamu hati-hati dong.
Aku
Malam itu rasa.
Aku udah gak apa-apa kok.
Aku pakai salep juga baikan.
Makasih ya, Bang Iqbal.
Boleh tunggu di luar?
Nanti kalau butuh apa-apa panggil aja ya.

gak ada satunya random sekarang

Sampai hari ini, Bang Iqbal nggak ada usaha sama sekali buat ngeluarin gua dari sini.
Anda memegang rahasianya Iqbal.
Rahasia yang berhubungan dengan Jessica.
Terus apa untungnya buat gua?
Ya, saya akan bantu Anda untuk keluar dari sini.
Saya akan carikan pengacara yang terbaik untuk bisa meringankan hukuman Anda di sini.
Apa sebaiknya gue terima aja kali ya?
Tawaran dari orang yang udah ngasih kartu nama ini ke gua tadi.
Ini penangkapan kasus apa? Atas dasar apa, Dan?
Rosa Alfahri, kasusnya masih dalam pemeriksaan. Permisi.
Ibu, Pak, sebentar, Pak.
tolong kasih jalan
Waktunya sebentar.
Kita wawancara sebentar.
Boleh.
Harus telepon Om Irfan.
Dia nggak bisa sembarangan tahan mama di kantor polisi.
lucuaco sekarang tak ada
Jangan main.
Berani main-main sama saya.
sedikit lagi do quarters
Bos, saya udah transfer 100 juta ke rekening kamu. Kamu cek. Oke?
Sekarang kamu pergi dari sini. Cari tempat persembunyian lain. Siap, Bos. Saya permisi.
Kalau sampai suatu saat nanti kamu ketangkep, jangan sebut nama saya.
Paham? Nggak akan, Bos. Saya selalu loyal sama bos. Saya pamit, Bos.
Papa transfer 100 juta ke Bang Iqbal. Buat apa?
Kenapa Bang Iqbal tuh harus sembunyi? Terus tadi Papa bilang kalau Bang Iqbal.
Ditangkap. Emangnya Bang Iqbal ngelakuin apa kok sampai khawatir banget ditangkap?
Sebenarnya apa yang papa sembunyiin dari aku?

Beneran, Pak, kita pulang sekarang? Sekarang.